Hai, mana semangatmu?
Dalam video amatir milik warga, sejumlah ibu-ibu lingkungan 9 Kecamatan Medan Labuhan
Pada Kamis sore masuk ke salah satu rumah yang diduga dijadikan lapak judi tembak ikan.
Mereka datang dengan membawa puluhan warga lainnya.
Mereka merusak mesin judi dengan cara membalikan mesin.
Kericuhan ini sempat menarik perhatian aparat kepolisian, TNI, dan pihak kelurahan.
Saiful, kepala lingkungan setempat mengatakan lapak tersebut baru 2 hari beroperasi.
Dan diduga belum ada pengunjungnya.
Namun karena warga melihat ada mesin judi tembak ikan,
Warga beramai-ramai datang ke lokasi tersebut.
Sebelumnya pada pertengahan November lalu,
Ibu-ibu di Kabupaten Tanah Karo mengobrak-ngabrik lokasi dan lapak judi tembak ikan.
Yang berada di area tempat tinggal mereka.
Lokasi perjudian di dua desa di Kabupaten Tanah Karo diserang dan dirusak oleh sejumlah ibu-ibu.
Mereka merusak sejumlah mesin permainan yang diduga sebagai alat judi.
Kasubdit Penmas Polda Sumut AKBP MP Nainggolan saat memberikan keterangan mengatakan,
Akan mengambil tindakan tegas terhadap lokasi perjudian yang ada di wilayah hukumnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.